Solo Batik Carnival ke-11 akan digelar Sabtu 14 Juli 2018 yang menjadi istimewa.
Gelaran kali ini adalah menampilkan kostum dari 8 provinsi di Indonesia dengan tema Ika Paramarta Indonesia 1.
Perhelatan SBC diharapkan lebih menggebrak dan menarik minat wisatawan untuk berkunjung ke Solo. Untuk ke-11 kalinya, gelaran Solo Batik Carnival kembali digelar di kota Solo, Jawa Tengah. Tahun ini mengambil tema Ika Paramarta, artinya adalah kebaikan yang bersatu. Gelaran kali ini diharapkan bisa semakin menjaga kesatuan negara kesatuan Republik Indonesia.
Bali, NTT, Papua, dan juga dari Jawa Tengah dan DKI.
Nantinya untuk kostum juga disesuaikan dengan kekhasan dari setiap provinsi yang menjadi ide pembuatan kostum.
Kami juga tidak menyuguhkan itu, ada maskotnya, selain Muspida tentu maskotnya, Pak Wali, Pak Wawali, Muspida juga Triutami.
Kami juga ada maskot Tri Utami, nanti sepenuhnya Mbak Lia yang menjelaskan.
Paling tidak dari kesiapan PAM ya, juga kebersihan kami sudah koordinasi.
Paling tidak ada 200 lebih, 250 petugas, 280 petugas yang disiapkan.
Baik di stadion maupun di sepanjang jalan.
Sementara menurut Ketua Panitia Penyelenggara Lia Imelda mengatakan, dipilihnya tema Nusantara karena saat ini kebinekaan kita perlukan.
Agar bangsa ini mengetahui bahwa keberagaman ini adalah karunia yang menjadi Indonesia besar.
Tema kali ini lebih ke NKRI, seperti tema kita yang menggunakan bahasa Sanskerta ya, Ika Paramarta.
Jadi Paramarta itu adalah hal-hal yang luhur, hal-hal yang baik.
Ika itu adalah 1.
Jadi kita menampilkan menjadi satu perwakilan 8 provinsi.
Seperti tahun sebelumnya, gelaran SBC tahun ini akan dilakukan pembukaan atau seremoni di Stadion Sriwedari.
Selanjutnya, peserta berjalan mulai dari stadion menuju Benteng Vastenburg.
Acara akan dimulai pukul 13 waktu Indonesia Barat hingga selesai.
Kartika Bagus, Solo.